Kita kembali ke Papua, satu aparat TNI gugur ditembak oleh kelompok bersenjata.
Kontak senjata terjadi antara aparat yang berada di pos Yalet 755 Mbua dan kelompok bersenjata Selasa dini hari.
Sementara itu hingga saat ini 150 anggota tim gabungan TNI Polri yang berangkat dari Wamena belum mencapai distrik Yigi.
Karena dihadang kelompok bersenjata di Mbua. Baru.
Tadi kita sudah mendapat informasi dari lapangan bahwa pasukan yang kita kirimkan tadi pagi menuju lokasi.
Sudah link up dengan pos Yonif 755 Yalet yang berada di Distrik Bua, Kabupaten Nduga.
Informasi yang didapatkan ternyata pos tersebut juga tadi malam sekitar pukul 6.30 malam.
Juga diserang oleh kelompok KKSB yang diduga dipimpin oleh saudara Egianus Kogoya.
Kerugian yang dialami sampai saat ini yang terdata adalah satu orang prajurit gugur dan satu orang prajurit luka-luka.
Sebelumnya 150 anggota pasukan gabungan TNI Polri Selasa pagi diberangkatkan ke Wamena melalui Bandara Sentani.
Pasukan gabungan kemudian akan menuju Kabupaten Nduga untuk mengantisipasi insiden.
Yang diduga menewaskan 31 pekerja di Kali Yigi dan Kali Aurak, Distrik Yigi, Kabupaten Nduga.
Pasukan gabungan yang dipimpin Kompol Muhammad Ali ini kemudian akan menuju Kabupaten Nduga lewat Jalan Trans Papua.
Kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Kepala Penerangan Kodam Cendrawasih,
Kolonel Infantri Muhammad Aidi di Jakarta.
Selamat sore.
Bagaimana pergerakan dari pasukan gabungan sejauh ini?
Untuk pergerakan sampai saat ini juga kita belum dapatkan laporan bagaimana pergerakannya.
Kemudian juga memang sebaiknya juga kita tidak perlu eksplos ke media tentang bagaimana pergerakan.
Pasukan berapa jumlahnya ya, karena ini berkaitan dengan keselamatan pasukan sendiri yang bergeraknya.
Baik, karena memang ada beberapa tantangan juga begitu.
ada upaya pembangunan
Jalan Trans Papua untuk menuju ke TKP, begitu ya, Pak Edi.
Untuk dugaan siapa pelaku penyerangan dan motif dari serangan ini?
Apakah ini sudah bisa diungkap ke publik?
Ya, kalau dugaan kita bisa pastikan bahwa pelakunya adalah juga yang melakukan beberapa waktu yang lalu melakukan tindakan penganiayaan dan pemerkosaan terhadap sekelompok guru dan tenaga kesehatan yang ada di Mapenduma.
Karena daerah Mapenduma dan daerah Igi itu bersebelahan, berdekatan.
Jadi kita bisa menduga bahwa pelakunya adalah mereka dan dia dari kelompok kriminal, kelompok separatis bersenjata.
Motifnya sendiri, apakah kemudian memang berkaitan dengan peristiwa-peristiwa sebelumnya?
Ataukah ada motif lain yang menyebabkan terjadinya penyerangan?
Motif yang selalu mereka suarakan adalah tuntutan untuk merdeka bisa dari NKRI.
Sebagaimana juga laporan yang kami terima awal dilaporkan oleh pendeta bahwa awal kejadian ini karena mereka sedang melaksanakan upacara memperingati 1 Desember.
Mereka klaim sebagai hari kemerdekaannya mereka. Kemudian ada salah seorang pekerja yang melihat dan memotret kegiatan tersebut.
Dan mereka marah sehingga dia lampiaskan.
Kemarahan itu dengan membantai seluruh pekerja yang ada di sana.
Artinya bahwa apa kegiatan mereka, tindak tanduk mereka di sana, mereka tidak ingin diekspos keluar, apalagi sampai ke tangan aparat keamanan.
Mereka berpikir bahwa seluruh pekerja tersebut sangat berpotensi untuk membocorkan apa yang mereka, segala kegiatan mereka lakukan di sana.
Jadi kemungkinan itu motif yang paling dekat yang bisa kita simpulkan bahwa selama ini.
Mereka berjuang menyatakan dirinya untuk pisah dari NKRI.
Berarti makanya kita sebut sebagai kelompok separatis bersenjata karena melakukan perlawanan terhadap kedaulatan negara.
Oke, baik. Tapi bagaimana sebetulnya rekam jejak dari kelompok ini, KKB?
Rekam jejak yang selama ini khususnya yang ada di wilayah Mapenduma Komplek, wilayah Nduga.
Itu memang sudah sering melaksanakan gangguan-gangguan kepada aparat keamanan maupun kepada pekerja jalan.
Jadi rekam jejak yang bisa kita sampaikan bahwa beberapa waktu yang lalu, juga tahun lalu kalau tidak salah itu.
Mereka melakukan penyerangan terhadap operator alat berat yang berasal dari Manado, ditembak mati.
Yang bekerja di situ. Kemudian selama kita juga melakukan proses proyek pembangunan jalan Trans Papua.
Memang sering mereka melakukan gangguan-gangguan.
Namun selama ini juga PT yang bekerja atau kontraktor yang bekerja di sana.
Yang memang berkolaborasi dengan aparat keamanan.
Kalaupun ada gangguan pasti kita bisa paling tidak bisa melakukan perlawanan.
Hanya kami belum mendapatkan informasi detail PT Istaka Karya yang sekarang bekerja di jembatan ini.
Apakah ada koordinasi dengan aparat keamanan terkait pembangunan tersebut?
Dan aparat keamanan mana mereka berkoordinasi. Dan jelas saat kejadian di sana tidak ada aparat keamanan, tidak ada TNI dan Polri.
Oke, bagaimana sebetulnya kronologis penyerangan?
Karena kan sebetulnya ada korban dari para pekerja 31 orang, kemudian ada juga satu anggota TNI.
Yang diserang di pos. Artinya apakah ini dua peristiwa berbeda atau bersamaan?
Kami bisa, kalau memang itu kejadian itu benar, kami bisa kaitkan bahwa itu ada kaitannya.
Benar-benar itu berkaitan karena itu satu kompleks.
Walaupun jarak dari Mbua dengan ke Yigi itu masih kurang lebih 10 km dari peta, tapi dalam satu komplek.
Karena laporan terakhir yang kami terima tentang adanya penyerangan pos TNI di Mbua.
Berawal dari laporan via telepon satelit yang dilaporkan masyarakat ke Polres Jayawijaya, Wamena.
Namun setelah yang melaporkan bahwa terjadi penyerangan kepada pos TNI yang ada di Mbua.
Dan mengakibatkan kabarnya ada satu orang anggota TNI yang ditandu oleh temannya, kemudian ada yang luka.
Sehingga mereka laporkan, yang masyarakat tersebut melaporkan bahwa kemungkinan ada satu orang anggota TNI yang tewas.
Yang gugur dan satu yang luka-luka.
Tetapi setelah laporan tersebut kami tidak bisa mengkonfirmasi lebih lanjut lagi.
Karena di sana sarana komunikasi sangat terbatas, sarana listrik tidak ada.
Tetapi pasukan kami sudah bergerak di sana. Mudah-mudahan apabila sudah sampai ke lokasi dan bisa menguasai daerah tersebut.
Segera menggelar sarana komunikasi supaya komunikasi kita bisa lancar.
Oke, artinya belum ada juga.
Sejauh ini laporan yang kami terima.
Baru laporan satu arah.
Artinya satu arah bahwa yang bisa laporan adalah dari dalam.
Sementara dari luar kita tidak bisa meng cross check lagi.
Oke, artinya belum bisa dipastikan.
Ada informasi dari wartawan kami yang berada di sana.
Bahwa ada 4 orang pekerja yang selamat.
Dan kemudian berjalan kaki atau menyelamatkan diri dari lokasi berjalan sejauh 8 km.
Informasi tersebut belum bisa dikonfirmasi begitu Pak Edi?
Itu juga sudah kami dapat laporan juga, isu juga.
Tetapi kami belum bisa mengkonfirmasi karena belum ketemu orangnya.
Jadi artinya kan informasi ini kita bisa sampaikan ke publik apabila memang sudah bisa kita nyatakan.
Tapi kita dapat laporan yang saya sampaikan tadi, laporan secara satu arah.
Dari dia laporkan bahwa ada yang selamat jalan kaki.
Tapi kami belum bisa ketemu orangnya.
Jadi kami belum bisa pastikan bahwa apakah itu benar apa tidak.
Baik, Pak.
Terakhir, apakah ada penerapan status tertentu terhadap Kabupaten Nduga?
Apakah ada penerapan status tertentu terhadap Kabupaten Nduga pasca penyerangan yang terjadi?
Penetapan status itu kan itu prerogatifnya negara.
Yang sampai saat ini Papua, Nduga dan Papua secara umum.
Statusnya itu adalah tertib sipil.
Sama statusnya dengan yang ada di Jakarta.
Artinya tindakan penegakan hukum yang dilakukan juga adalah.
Mana TNI membackup.
Kalau peningkatan status menjadi misalnya darurat.
Sipil atau darurat militer ya itu haknya negara yang menentukan itu.
Melalui persetujuan DPR.
Artinya yang dilakukan TNI saat ini adalah meningkatkan pengamanan.
Salah satunya dengan mengirimkan petugas gabungan.
Begitu, Pak Edi.
Pak Muhammad Aidi, Kolonel Infanteri Kapendam Cendrawasih.
Terima kasih atas informasinya di CNN Indonesia Newsroom.